Anda kembali bersama Newsroom. Hari ini Presiden Joko Widodo meresmikan Kongres ke-19 Pergerakan Mahasiswa Islam Indonesia di Palu, Sulawesi Tengah.
Dalam peresmian ini, Presiden Jokowi menyampaikan tanggapannya terkait dengan demo yang berlangsung akhir-akhir ini.
Di hadapan ratusan peserta kongres dan sejumlah menteri serta pejabat negara, peresmian pembukaan Kongres PMII, Presiden Joko Widodo menyampaikan pesan damai.
Dalam sambutannya, Presiden Jokowi menyampaikan dirinya merasa sedih dengan demo yang sering terjadi lantaran seakan membuat Indonesia tidak aman lagi.
Belum lagi ditambah antar kita yang saling menghujat, saling menjelekan, saling menfitnah, saling menolak.
Kita lupa lagi, jangan saling menghujat.